Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak, Ibu, dan saudara-saudara sebangsa dan setanah air.
Terkait dengan larangan buka puasa bersama untuk pejabat pemerintah.
Perlu saya sampaikan.
Pertama, bahwa arahan untuk tidak berbuka puasa bersama itu.
Hanya ditujukan untuk internal pemerintah.
Khususnya para Menko, para menteri, dan kepala lembaga pemerintah non-kementerian.
Bukan untuk masyarakat umum.
Sekali lagi, bukan untuk masyarakat umum.
Arahan ini perlu saya sampaikan karena begitu banyaknya sorotan masyarakat.
Terhadap kehidupan pejabat-pejabat kita.
Untuk itu, saya minta agar jajaran pemerintah
Puasa tahun ini dengan semangat kesederhanaan.
Dan anggaran yang biasanya dipakai untuk buka puasa bersama.
Kita isi untuk kegiatan-kegiatan yang lebih bermanfaat.
Kita bantu mereka yang lebih membutuhkan.
Pemberian santunan untuk fakir miskin.
Pemberian santunan untuk
yang lebih membutuhkan
Serta masyarakat yang benar-benar membutuhkan.
Termasuk juga bisa dipakai untuk mengadakan pasar murah bagi masyarakat.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.